Uang, kekuasaan, dan masa depan merupakan amunisi paling mutakhir dalam jangka panjang.
Mulai dari pengusaha hingga politisi mencoba menguasai pasar Indonesia via internet.
Sebagai kunci mewujudkan ambisi, terlebih jelang tahun politik.
Lantas selama berjam-jam Anda, saya, kita semua menghabiskan waktu berinternet ria.
Seperti apa sesungguhnya perilaku dan juga hobi pengguna internet seperti kita di Indonesia?
Internet, mesin kemenangan masa depan, saya ulas lebih lengkap untuk Anda.
Mengapa penting ini kami bahas?
Karena kita tahu bagi pengusaha ini penting, bagi selebgram ini penting, bagi YouTuber ini penting.
Bagi politisi juga ini penting.
Jadi bagaimana karakter dan cara kita berinternet itu adalah kunci kemenangan mereka gitu ya.
Kunci memenangkan bisnis, kunci memenangkan peta perolehan suara.
Misalnya kan menjelang tahun politik ya, pilkada serentak, kemudian pilpres nanti.
Saya ajak Anda untuk melihat seperti apa pertumbuhan penggunaan internet.
Penggunaan internet pada beberapa tahun belakangan, kalau kita lihat kan trennya sederhana ya, naik.
Tapi saya ajak Anda untuk melihat bagaimana pertumbuhannya yang terus mengalami pertumbuhan single digit.
Jadi kita lihat bagaimana pada tahun 2010 42 juta pengguna internet naik menjadi 55 juta.
Naik lagi menjadi 63 juta dan naik sekitar 20, hampir 20 juta kenaikannya dari 2012 ke 2013.

Apakah Anda menggunakan smartphone?
Jenis iPhone, Samsung atau lain sebagainya.
Tapi percayalah itu adalah fase paling krusial tampaknya karena peningkatannya tinggi sekali di situ.
Lalu kemudian naik pada 2014 di tengah perlambatan ekonomi global 2013.
Tapi tetap juga mencatatkan kenaikan menjadi 88,1 juta pengguna internet di Indonesia.
Kemudian kita lihat tahun 2015 kembali lagi mengalami peningkatan yang sangat signifikan, 110,2 juta pengguna.
Kemudian naik pada 2016 menjadi 132,7 juta pengguna.
Tahun 2017 sepanjang tahun menurut Asosiasi Penyelenggara Jasa Internet Indonesia justru mengalami kenaikan yang tinggi.

Banyak sekali, dari 256 juta jiwa, jadi hampir 256, lebih dari separuh itu menggunakan internet di Indonesia.
Meskipun mayoritas masih di wilayah perkotaan, kemudian mayoritas juga masih di Pulau Jawa.
Tapi ini akan menjadi sebuah efek contagious, akan menular gitu ya, terutama di daerah-daerah penyangga.

Area mungkin belum sepenuhnya tersentuh, tapi paling tidak pelan-pelan mungkin akan bergeser ke sana.
Ke slide selanjutnya kita lihat setelah pertumbuhan pengguna internet yang double digit.
Ini kita lihat komposisi pengguna internet berdasarkan usia.
Ini penting sekali. Demografi pengguna internet penting.
Ini survei gratisan yang kita bisa manfaatkan bersama.
Kita lihat ini kalau kita lihat dari pie chart, yang paling besar itu adalah yang berwarna hijau ya, tampaknya hijau.
Oke, hijau ya, hijau benar.
Siapakah mereka? Mereka adalah yang berusia 19 hingga 34 tahun.
Hampir separuh dimakan oleh demografi yang berusia 19 hingga 34 tahun.
Usia Anda sudah berapa? Anda masuk di demografi mana?
Kalau Anda masih di 19 hingga 34 tahun, Anda adalah kunci dari internet.
Ataupun kunci dari demografi pengguna internet.
Udah pastilah Anda menang gitu loh sederhananya.
Kalau Anda berkompetisi untuk bisnis gitu ya, atau juga bagi politisi juga itu.
Jadi bagaimana cara Anda melakukan kampanye politik, kampanye yang bisa dimakan di rentang usia ini 19 hingga 34 tahun misalnya.
Apa sih selera mereka? Nah, itu dipelajari lagi oleh tim marketing untuk politisi.
Untuk pengusaha juga kalau menciptakan produk.
Kami juga CNN Indonesia, kenapa kami misalnya masuk ke beberapa media sosial yang merupakan favorit di dunia maya juga karena ini.
Kami ingin menggrab Anda di sini yang berusia 19 hingga 34 tahun.
Kami menyediakan beberapa program-program yang memang bisa menyentuh di level ini gitu.
Karena ini hampir separuh.
Uang udah di tangan gitu loh sederhananya.
Kalau bagi politisi udah pasti dapat suara gitu.
Karena sosialisasi program Anda akan lebih mudah dan mudah diserap.
Lalu kemudian bagaimana dengan porsi selanjutnya yang warna kuning ya tampaknya.
Jadi 35 hingga 54 tahun itu masih memakan porsi yang cukup signifikan saat ini.
Saat ini ya.
Tapi saya ingin membawa Anda kedua titik ini.
Kedua titik ini, mengapa ini penting?
Karena ini akan menjadi masa depan.
Ya, mereka lebih banyak zikir kayaknya dibandingkan baca internet misalnya gitu.
Atau lihat internet gitu.
Nah, ini akan makan porsi ini loh.
Artinya akan semakin lebar kan ini.
Dan ini akan menjadi kunci.
Menjadi kunci masa depan gitu.
Mereka akan menentukan pasar.
Selera mereka adalah selera pasar.
Kalau kita bisa buat produk yang sesuai.

Apa pun dari politik, ekonomi, sosial, dan lain sebagainya.
Dan ini pelan-pelan juga akan semakin besar. Mereka.
Dan ini akan punya uang kan ini mereka nih.
Akan menjadi penentu keputusan ekonomi gitu loh.
Dan ini adalah demografi berdasarkan usia.
Jadi jangan lupa ya, 19 sampai 34 tahun dan 35 sampai 54 tahun.
Kita bergeser ke selanjutnya untuk melihat perilaku.
Seperti apa sih perilaku mereka?
Kita mulai dari bidang ekonomi ya.
Apa sih yang mereka lakukan?
Kalau mereka menggunakan internet.
Nah, dari APJII menemukan bahwa ini yang paling ya.
Ini mungkin kita juga ya yang paling mewakili ya.
Jadi cuman mau bandingin kalau kita mau pesen hotel.
Bandingin hotel 1, 2, mana yang lebih mahal.
gue pilih yang lebih murah
Atau belum tentu juga beli gitu loh.
Belum tentu juga beli tiket maskapai penerbangan misalnya.
Tapi hanya ingin cek-cek doang.
Jadi cek harga adalah aktivitas nomor satu.
Di bidang ekonomi ya.
Jadi bagi Anda yang suka cek-cek harga ini diwakili ya.
Ke bidang selanjutnya setelah bidang ekonomi.
Tampaknya cari harga menjadi yang posisi pertama.
Kita lihat selanjutnya.
Bidang layanan publik ini untuk mengetahui.
Pemerintah tampaknya ini bisa menjadi strategi pemerintah.
Selanjutnya setelah layanan publik kita lihat seperti apa untuk sosial politik.
Di tahun politik nih, pilkada serentak dan pilpres kita lihat.
Maka kalau isu syara dimainkan oleh politisi mana pun.
Biasanya bisa mengena karena ini.
Karena mereka suka Anda dapat, Anda punya WhatsApp group.
Anda punya beberapa akun media sosial, Facebook, Twitter, dan lain sebagainya.
Tweet war biasanya terjadi karena isu SARA.
Tapi ini menjadi bukti, ini menjadi kunci.
Meskipun memang beberapa memang untuk melakukan dakwah ya.
Kalau bagi muslim ya, men-share beberapa ayat ya itu juga.
Tapi bahwa isu tersebut gampang sekali dipercikan ya.
Masih menggunakan internet untuk aktivitas tersebut.
Selanjutnya kita lihat terakhir tampaknya.
Oke, sudah selesai.
Jadi ini akan menjadi perilaku-perilaku baik ekonomi, sosial, politik.
Dan juga untuk kepentingan ataupun kebutuhan pelayanan publik.
Internet harusnya dimanfaatkan secara maksimal ya.
Bagi siapa pun, baik aktivitas ekonomi, politik, dan sosial budaya.
Jangan dibalik posisinya bahwa kita yang selalu disurvey terus tanpa kita menghasilkan sesuatu.
Bukankah banyak juga yang berhasil dan menghasilkan uang?
Memonetisasi potensi mereka dengan internet.
Harusnya kita ubah di posisi itu.
Monetisasi internet untuk kepentingan dan juga kemenangan kita di masa depan.